Bisa curiga lagi sama gue.
Mira akan tinggal bersama kita.
Mira tahu kok.
Papa emang belum sepenuhnya.
Sama Mira.
Tapi Mira akan buktiin sama Papa.
Kalau Mira ini emang benar-benar.
Kalau kamu memang betul Mira.
Ya, harap maklum.
Bentar ya, Pak.
Jadi mulai hari ini.
Gadis yang mengaku bernama Mira.
Itu akan tinggal di sini.
Apa dia betul-betul Mira?
Dari dulu kayak begini.
Sejak kamu pergi.
Mama nggak berubah sama sekali.
Kamu tahu kenapa Mama nggak rubah?
Karena Mama begitu ingin kamu kembali.
Sekarang kamu udah pulang.
Kita desain ulang sesuai dengan selera kamu.
Dari dulu aku pengen banget punya kamar kayak Kak Evita.
Kalau nggak boleh juga nggak apa-apa kok, Ma.
Biar aku di sini aja.
Apa sih yang gak boleh buat kamu?
Ini rumah kamu.
Bukan rumahnya Evita.
Jadi ini kamarnya Evita penyiar terkenal itu.
Kamu kok ada di kamar aku?
Mira akan tinggal bersama.
Dia juga akan tinggal di kamar ini.
Jadi kamu pindah.
Cinta adalah misteri.